Kota Batu merupakan salah satu tujuan wisata favorit di Jawa Timur.
Kondisi ini memicu munculnya bisnis penunjang yang melengkapi industri pariwisatanya.
Seperti halnya bisnis rumah singgah.
Nah, memanfaatkan ramainya wisatawan,
Sebagian warga desa Oro Oro Ombo, Batu, mengubah rumahnya menjadi rumah singgah atau homestay.
Dengan tarif antara 500 hingga 800 ribu rupiah per malam.
Rumah singgah ini bisa diisi satu keluarga beranggotakan 7 hingga 10 orang.
Harga ini lebih murah dibandingkan tarif hotel yang mencapai Rp1 juta per malam.